Panglima Koarmada 1 Laksamana Muda Arsyad Abdullah melakukan kunjungan ke Natuna untuk melakukan pantauan udara di perairan Natuna Utara.
Panglima Koarmada 1 memastikan TNI AL akan selalu mengamankan perairan Indonesia, khususnya di wilayah terluar Indonesia.
Menggunakan jenis pesawat Beechcraft King Air, pantauan udara dilakukan untuk menjawab isu banyaknya kapal asing yang berada di perairan Natuna Utara.
Dalam pantauan udara bersama Panglima Koarmada 1 ada 3 KRI yang sedang berpatroli, yakni KRI Bontang, KRI Teuku Umar, KRI Silas Papare.
Dan saat pemantauan hanya terlihat satu kapal tanker yang melakukan izin lintas damai di wilayah landas kontinen Indonesia.
Terkait akhir-akhir ini adanya isu ribuan kapal di Laut Natuna Utara, menurut saya itu tidak berdasar karena kita sudah menyaksikan sendiri.
Tadi dan tidak menemukan adanya ribuan, cuma ada beberapa kapal yang melaksanakan lintas damai.
Nah, terkait dengan ZEE maupun landas kontinen, ini merupakan perairan internasional.
Jadi setiap negara mempunyai hak untuk melaksanakan lintas damai.
Indonesia hanya memiliki hak berdaulat di sana, jadi bukan kedaulatan.
Jadi hak berdaulat itu kita memiliki hak untuk melaksanakan eksplorasi dan eksploitasi.